Semenjak kasus penyelundupan burung ini terungkap pada beberapa waktu lalu,
Saat ini kepedulian terhadap si jambul kuning memang terus mengalir.
Dan pada parade satwa kali ini, binatang ini pun sepertinya mendapatkan perhatian khusus.
Dari para pengunjung di Ragunan ini.
Kini, Taman Marga Satwa Ragunan merawat 65 ekor kakatua jambul kuning.
Jumlah itu termasuk burung titipan hasil sitaan Balai Konservasi Sumber Daya Alam.
Di kandang berukuran 4 x 6 meter inilah kakatua jambul kuning yang telah diserahkan oleh warga di karantina.
Karantina ini sendiri bertujuan untuk mengembalikan sifat liar yang sebelumnya telah hilang dari burung ini.
Karena terlalu lama dipelihara oleh masyarakat.
Dan dengan adanya karantina ini, nanti sifat liar burung ini akan muncul kembali.
Dan kemudian siap untuk dilepas liarkan.
Dan sekarang saya sudah bersama Pak Bambang.
Pak, ada berapa jumlah burung yang sekarang dikarantina di sini?
Satwa burung, berbagai jenis burung.
Ada kakatua jambul jingga, jambul kuning, kemudian kakatua raja.
Itu totalnya ada 32 ekor.
Untuk jambul kuning sendiri, Pak, ada berapa ekor?
Untuk jambul kuning ada 25 ekor yang sudah diserahkan.
Dan yang lainnya disebutkan saya tadi ada beberapa kakatua raja ada 2 ekor.
Dan kemudian nuri kepala hitam satu ekor.
Apa yang dilakukan, Pak, untuk burung ini sehingga nanti dia siap?
Dilepasliarkan.
Supaya mereka tetap bertahan hidup ya.
Pertama dari sisi kesehatannya pasti sebelum masuk ke kandang karantina kita periksa dulu.
Terus kemudian mereka harus kita jauhkan dari interaksi dengan pengunjung atau masyarakat.
Supaya timbul sifat naluri liarnya ya.
Setelah itu nanti observasi kurang lebih paling cepat 14 hari.
Namun paling maksimal bisa sampai 3 bulan ya kita lakukan untuk karantina ya.
Sudah ditempuh syarat-syarat tadi dan satuannya sudah bisa kemungkinan survive di alam.
Nah, itu nanti keputusan seperti apa nanti kita tunggu ya.
Nah, dengan adanya tambahan burung ini Pak, sejumlah
25. Berarti sekarang koleksi inventaris dari Taman Margasatwa Ragunan ada sekitar 60-an.
Perlu dicatat ini bahwa satwa ini adalah titipan ya.
Belum otomatis langsung menjadi punya Ragunan ya.
Tapi ada kewalahan, Pak, dengan ada tambahan datang yang diserahkan Sejauh ini masih bisa.
Kita tangani dengan baik ya satwa-satwa ini karena memang ini adalah salah satu tugas konservasi kita.
Yaitu menjaga satwa-satwa dari apa namanya.
Salah satunya untuk mengkonservasi atau mengkarantina satwa-satwa tersebut.
Supaya mereka survive dan nanti apabila memang arah lanjutnya untuk dilepasliarkan.
Mereka harus kita latih supaya tidak tergantung pada manusia.
Meski saat ini belum mendapat tambahan dana.
Pihak Taman Margasatwa Ragunan menyatakan tetap akan merawat burung-burung langka titipan BKSDA ini dengan baik.